Sementara itu menjelang pengumuman calon gubernur atau bakal calon gubernur DKI Jakarta dari PDI Perjuangan nanti malam.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini akan terbang ke Jakarta.
Kedatangan Risma diduga berkaitan dengan pengumuman calon dari Partai Banteng Moncong Putih itu.
Aktivitas Tri Risma hari ini atau akrab disapa Risma dimulai pukul 7 pagi.
Dari rumah dinasnya, ia berjalan kaki menuju kantor sembari mengasuh cucu pertamanya.
Bayi berusia 2 bulan itu ia ajak ke Graha Sawunggaling untuk mengikuti acara pengambilan sumpah pegawai negeri sipil.
Sesekali Risma menggoda cucunya.
Ya, sumpah yang sama juga diucapkan Risma saat dilantik sebagai wali kota Surabaya setahun lalu.
Ia memang sedang gamang antara mau dicalonkan sebagai DKI 1 atau tetap memimpin Surabaya sesuai dengan sumpahnya.
Di hadapan ratusan pegawai negeri selama 1 jam, Risma menerima perwakilan UNICEF Indonesia.
Ia kemudian meluncur ke Bandara Internasional Juanda untuk terbang ke Jakarta.
Risma membantah anggapan kunjungannya ke Jakarta berkaitan dengan pengumuman calon gubernur DKI dari PDI Perjuangan.
Ia mengaku ada undangan dari Komisi Pemberantasan Korupsi di Bengkulu.
Enggak di Jakarta aku di Belitung.
Enggak, karena enggak.
Enggak, enggak ada.
Aku nginep di sana karena nggak ada pesawat.
Risma adalah sosok alternatif yang mendapatkan dukungan dari sejumlah partai untuk melawan kubu calon petahana.
Ia juga bisa mengubah peta politik di ibu kota jika saja dia bersedia dicalonkan.
Itunya pakai apa? Troli?